Ini adalah kesenian gamelan di Pulau Kangean, Madura.
Lantunnya berisi kegembiraan dan syukur atas keberhasilan panen raya.
Biasanya dimainkan di tengah sawah di sela panen.
Ini adalah gugusan terumbu karang di Pulau Gili Labak.
Beragam ikan dan bintang laut berkembang biak di sini dengan baik.
Menunjukkan habitat Pantai Gili Labak terjaga.
Ini adalah perjalanan menuju ke berbagai tempat wisata di Gili Iyang.
Setiba di Pantai Karangropet, wisatawan disambut debur ombak yang menghantam karang.
Salah satu yang terkenal dari Gili Iyang adalah Batu Canggah.
Tebing ini terbentuk dari letusan gunung purba bawah laut.
Sekitar 50 juta tahun lalu.
Suasana alami dan udara segar khas tepi laut.
Membuat Gili Iyang layak masuk daftar kunjungan Anda.
Trip yang diinisiasi oleh Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Timur ini
Dirancang mengadopsi wisata bahari yang sudah berjalan di Raja Ampat dan Labuan Bajo.
Nantinya akan ada paket wisata yang menggali potensi alam dan kebudayaan.
Di pulau-pulau kecil di wilayah Madura.
Seperti ada kita punya Suramadu.
Yang selama ini belum pernah dinikmati dari bahari, dari laut.
Kita punya Gili Iyang, kita punya beberapa pulau yang sangat luar biasa sebetulnya.
Kita punya paket eksotis Madura.
Di mana eksotisme Madura ini tidak kalah biota lautnya dengan apa yang ada di Raja Ampat dan di Labuan Bajo.

Dan kami juga menarik minat wisatawan.
Lokal maupun asing.
Untuk melihat, melirik sebentar.
Agar bisa menikmati eksotisme Madura.
Gea adalah salah satu duta wisata Jawa Timur yang ikut dalam trip ini.
Ajakan ikut perjalanan di laut selama 4 hari 3 malam ini.
Sempat membuat Ghea Dian Novianti ragu.
Pasalnya, dia selalu mabuk laut.
Ghea yang menyukai tantangan ini.
Buru-buru menyingkirkan ketakutan itu.
Dia memantapkan dirinya untuk ikut dalam tim Jelajah Nusa.
Mengarungi Selat Madura selama berhari-hari.
Ombak yang membuat kapal bergoyang.
Sungguh dia nikmati.
Baginya, terpaan angin laut yang segar adalah sebuah pengalaman yang tidak terlupakan.
Semua ini tidak pernah dia dapatkan di kota.
Nah, mindset itu sangat berpengaruh.
Awalnya memang pusing.
Memang saya rasakan iya.
Tapi mindset saya ubah.
Saya di sini niatnya untuk menikmati panorama di sini.
Memang anginnya kencang banget, iya.
Tapi mindset saya rubah.
Saya menikmati panorama ini.
Sebegitu kencangnya angin.
Deburan air ombak seperti apa pun.
Saya berusaha untuk menikmati.
Tubuh saya harus bisa menerima dan menikmati ini dengan baik.
Dan akhirnya saya termindset untuk selalu positif dan sehat-sehat.
Alhamdulillah hingga hari ketiga.
Kita berlayar dengan.
Tim Jelajah Nusa berangkat dari Pelabuhan Gapura Surya Tanjung Perak, Surabaya.
Selama 4 hari 3 malam,
Tim yang terdiri dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur,
Operator wisata, Duta Wisata Jawa Timur, dan jurnalis.
Berlayar di Selat Madura mengunjungi sejumlah pulau kecil di sekitar Pulau Madura.
CNN Indonesia TV ikut dalam trip ini.
Secara berurutan, kapal melintasi kaki jembatan Suramadu, Gili Pandan, Gili Labak, Gili Iyang, Pulau Kangean, Salarangan, dan Tabuhan.
Perjalanan menempuh sekitar 300 mil.
Sebagian besar trip dihabiskan di laut.
Mabuk laut menjadi ketakutan utama bagi mereka yang belum pernah berlayar.
Selain obat-obatan, ada cara alami yang biasa dilakukan pelaut untuk mengusir mabuk laut.
Salah satu cara alami yang dilakukan para pelaut untuk menghilangkan pusing karena mabuk laut adalah makan ubi jalar beserta kulitnya mentah.
Ini mereka percaya bisa mengurangi bahkan menghilangkan gangguan yang mereka alami.
Andreas Wicaksono, Madura, Jawa Timur.